Korps Marinir Angkatan Laut mengangkat Panglima TNI Marsekal Hadi Tjahjanto sebagai warga kehormatan Marinir di Malang, Jawa Timur.
Panglima TNI menjadi warga kehormatan Marinir yang ke-37 sejak 19.
Pengangkatan Marsekal Hadi sebagai warga kehormatan dilakukan dengan upacara khas dan atraksi militer Korps Marinir. Dentuman meriam Howitzer 105 dan tembakan roket Vampire menandai pembaretan Marsekal Hadi Tjahjanto sebagai warga kehormatan Korps Marinir Angkatan Laut di Pantai Ngantep, Malang Selatan. Prosesi acara ini berlangsung meriah dengan melibatkan 1.000 ratusan prajurit marinir.
Kapal tank amfibi BMP 3F, alutsista terbaru milik Angkatan Laut.
Pengangkatan Panglima TNI sebagai warga kehormatan Marinir juga terasa istimewa.
Hal ini karena Korps Baret Ungu ini juga melakukan prosesi khas mereka.
Dua personel pasukan intai amfibi terjun bebas dengan membawa brevet dan baret yang kemudian mendarat tepat di tengah formasi.
Setelah itu, Komandan Korps Marinir Mayjen Bambang Suswantono memasangkan baret ungu.
Dia juga menyematkan brevet anti teror aspek laut Detasemen Jala Malangkara.
Dia juga menyematkan brevet anti teror aspek laut Detasemen Jala Malangkara.
Dan brevet kehormatan Trimedia Intai Amfibi kepada Marsekal Hadi Tjahjanto.
Tidak semua perwira TNI itu diangkat menjadi warga kehormatan Korps Marinir.
Sehingga ini adalah kebanggaan bagi saya secara pribadi dan termasuk kebanggaan saya sebagai Panglima TNI.
Dan tentunya dengan pengangkatan saya.
Sebagai warga kehormatan Marinir, ada pesan moral yang harus saya lakukan.
Yang pertama adalah tentunya saya harus turut andil dalam pembangunan kekuatan Korps Marinir TNI Angkatan Laut.
Marsekal Hadi Tjahjanto adalah orang ke-37 yang menjadi warga kehormatan Korps Marinir.
Anugerah ini pertama kali dilakukan terhadap Jenderal A.H. Nasution.
Tidak hanya dari Indonesia, warga kehormatan Korps Marinir pernah diberikan pada Komandan US Marine, Jenderal James Conway.
Kemudian Komandan Marinir Korea Selatan Lee Jong-ru pada September 2014.
Dan juga Raja Brunei Darussalam, Sultan Hassanal Bolkiah pada April 2003.
Khusus Panglima, warga kehormatan diberikan karena kontribusinya dalam pembentukan pasukan marinir wilayah 3.
Memang sudah sejak
Tahun 2004 sebetulnya kita sudah siap untuk mengembangkan organisasi, khususnya penambahan satu Pasmar lagi.
Dalam Rapim TNI kemarin, Bapak Panglima menyampaikan bahwa program 100 hari beliau salah satunya adalah pembentukan Pasmar 3.
Yang markasnya sudah disiapkan di Sorong, Papua Barat.
Penganugerahan ini juga dimeriahkan oleh atraksi militer yang menampilkan adegan penyerbuan.
Dan juga aksi penembak jitu.
Acara ditutup dengan defile pasukan dan kendaraan tempur dari Korps Marinir.